Menabung belasan tahun, pasangan buruh tani asal Tasikmalaya, Jawa Barat naik haji tahun ini.
Kerja keras keduanya mengundang simpati berbagai pihak hingga akhirnya mendapat bantuan untuk bekal di perjalanan.
Kisah Saipudin 57 tahun dan istrinya Ani 70 tahun menginspirasi siapa pun.
Di tengah keterbatasan ekonomi, pasangan suami istri asal Sukaraja, Tasikmalaya, Jawa Barat itu berangkat ke Tanah Suci tahun ini.
Keduanya adalah buruh tani di ladang dan sawah orang lain.
Setiap hari, Saipudin mendapatkan upah Rp40.000, sedangkan Ani Rp25.000.
Meski tidak setiap hari mendapat upah, mereka berhasil menyisihkan uang 10 hingga 20 ribu rupiah untuk ditabung.
Dibutuhkan waktu 11 tahun menabung untuk bisa beribadah haji.
Perjuangan keras Saipudin dan Ani mendapat simpati dari berbagai pihak.
Salah satunya Kementerian Agama Kabupaten Tasikmalaya.
Pasangan yang berbeda usia jauh ini memperoleh bantuan.
Uang tunai dan pakaian untuk bekal di perjalanan hingga pulang ke tanah air.
Dengan bantuan yang tidak seberapa, mudah-mudahan bantuan tersebut bisa dimanfaatkan oleh Pak Saifuddin dengan istri.
Dan mudah-mudahan bantuan tersebut bisa menjadi penggugah, menjadi kebahagiaan bagi Pak Saipudin dan Ibu Hani tersebut.
Suasana haru mewarnai proses pemberian bantuan.
Untuk keduanya. Saipudin mengaku tak lagi bingung soal bekal di perjalanan setelah mendapatkan uang saku.
Buat di jalan, Pak, buat bekal, Pak.
Gimana Pak? Yang dirasain sama Bapak apa?
Ini Bapak berangkat nanti kapan?
Jadi ada bekal ya Pak sekarang ya.
Niat yang kuat dan kerja keras akhirnya mengantar pasangan suami istri ini menunaikan rukun Islam yang kelima.
Mereka dijadwalkan berangkat 18 Juli nanti dan tergabung dalam kloter 43 Embarkasi Bekasi.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.